Lebaran tak terasa akan tiba sebentar lagi.
Tampil cantik saat hari raya tentunya menjadi keinginan kaum hawa.
Namun karena Lebaran harus dirayakan di tengah pandemi, otomatis penampilan akan berbeda.
Karena sebagian wajah akan tertutup masker.
Alhasil, makeup tidak akan terlihat sepenuhnya.
Fiona Firzata, seorang influencer di dunia kecantikan menyebut bahwa keharusan mengenakan masker membuatnya tak lagi bisa menggunakan sejumlah produk makeup.
Kalau misalkan kita suka pakai lip gloss atau suka pakai sesuatu yang dewy gitu di muka, pasti nanti bisa nempel kan di masker gitu.
Jadi susahnya nggak bisa lagi pakai-pakai produk yang kayak gitu gitu.
Dan karena masker tuh nutupin hampir setengah muka, jadi kita, kalau aku pribadi lebih nekenin makeup di bagian mata.
Meski memakai masker, ada beberapa gaya makeup nih yang bisa diterapkan agar penampilan tetap maksimal.
Di antaranya dengan riasan mata glitter.
Atau dengan gaya alis yang tengah tren saat ini, bushy eyebrow.
Yaitu gaya alis yang terlihat lebat dan berantakan.
Kalau sekarang itu main di glitter di mata.
Dan juga glittery eyes aku pairing sama bushy eyebrows.
Yang sekarang 2021 ini tuh lagi ngetren banget tipe-tipe makeup kayak gini.
Jadi menurut aku dengan mata yang nyala, berglitter, dan bushy eyebrows yang gak harus tebel tapi rapih, itu udah cocok banget dan pas banget untuk makeup.
Walaupun pakai masker tapi tetap terlihat mencolok.
Sementara agar makeup awet.
Harian saat Lebaran, penggunaan primer menjadi sangat penting.
Tujuannya agar bedak menempel sempurna di wajah.
Nah, ini dia make up untuk Lebaran.
Bisa dilihat detailing-detailing seperti glitter dan juga bulu mata yang panjang.
Membuat mata lebih mencolok di hari raya. Diah Ayu Lestari, Ilham Aji.